Polisi telah menangkap Ahmad Zainul Arifin yang merupakan koordinator Pungli yang juga merupakan pegawai lepas yang berwenang.
Memerintahkan para operator kren memilih truk mana yang akan dibongkar muat terlebih dahulu.
Untuk mengelaborasinya dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan pemeriksaan.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus.
Selamat sore, Pak Yusri.
Sore, Mbak.
Bapak, hingga Sabtu sore ini sudah berapa banyak yang ditangkap dan sudah berapa yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka?
Sejak kemarin saya sudah sampaikan 49 orang di 4 tempat ya.
Tempat itu Polres Metro KP3 itu ada satu di PT GCIT.
Kemudian ada di Polres Utara itu ada di.

Dan juga Fortune.
Kemudian ada di Polsek Cilincing dan juga Polsek Tanjung Priok.
Yang berhasil mengamankan 8 sama 6.
Jadi total semuanya tadi malam diamankan lagi satu pengawasnya.
Pengawas dari PT JCIT ini.
Yang mengendalikan para operator-operator kren.
Jadi total 8 Polres KP3, Pak.
Baik, sudah ada 8 tersangka, salah satunya adalah koordinator yang tadi Anda menyebutkan ya.
Kalau kita kilas balik sedikit dalam konferensi pers.
Pada Jumat kemarin Bapak juga mengakui bahwa
Sebenarnya praktik pungli ini sudah lama terjadi.
Sejauh ini memang seperti apa sih Pak bentuk pemberantasannya?
Karena sejumlah pihak ini kemudian menilai.
Mengapa dan mempertanyakan mengapa baru digencarkan.
Setelah adanya kunjungan presiden.
Kemudian Presiden menginstruksikan kepada Kapolri.
Untuk memberantas pungli.
Padahal kita sama-sama tahu bahwa praktiknya sudah berjalan lama di sana.
Terima kasih, Mbak.
Kita sepakati dulu.
Bahwa fakta yang kita temukan.

ada dua klaster mbak
Fase pertama adalah premanisme yang berada di luar dari pelabuhan.
Ini yang biasanya modusnya mereka meminta-minta.
Kepada para supir-supir ini yang di pinggir jalan itu loh, Pak.
Kemudian klaster kedua.
Ini pungli yang dilakukan oleh para pegawai.
Saya kembalikan lagi.
Klaster pertama itu.
Sudah kita lakukan penangkapan bukan baru sekali ini.
Karena itu preman-preman di jalan itu yang bisa meminta-minta.
Yang sering viral di media sosial itu.
Minta uang 5.000, 10.000, 2.000 gitu loh, Pak.
Karena ini di dalam kawasan mereka.
Di dalam kawasan mereka yang memang sangat sulit terpantau.
Kalau ada laporan yang kita terima.
Saya ambil contoh saja.
Misalnya di kantornya.
Mbak, ada pungli di dalam situ.
Kemudian kita polisi mau masuk.
Mau tahu itu sulit.
Karena yang bermain ini security.
Dwipa saja ada 5 pos di situ.
Mulai dari pertama mereka masuk ada security-nya.
Mulai juga pintu 1, pintu 2, pintu 3.
Itu pegawai-pegawainya PT itu.
Dan itu yang harus mereka.
Kalau tidak mereka akan diperhambat.
Sampai dengan crane.
Kering itu mereka kayak PT JCIT itu.
Mereka itu harus memperlihatkan uang 20 ribu dulu.
Operator kren baru diambil. Kalau
Kalau nggak memperlihatkan, akan diperhambat oleh mereka.
Masih terus harus mengantre ya Pak ya.
jika memang tidak diberikan
Ya, betul, suruh pergi malah.
Gantian dulu sama yang sudah harus bayar.
Nah, ini modus-modus yang dilakukan.
Kemudian apakah masih ada modus-modus lain?
Kami sedang mendalami lagi.
Ada modus-modus lain lagi yang ini.
Oleh para pelaku-pelaku.
Makanya tadi malam ini yang kami amankan.
Adalah pengawas.
Di dalam hasil pemeriksaan kepala pengawas ini.
Di dalam HP-nya.
WA nya itu.
Bahkan memerintahkan pada saat itu.
Cepat cepat bubar.
Ada gerombolan yang masuk sana.
Apa kita bubarkan?
jangan hilangkan semua barang bukti
Jangan kasih tahu sopir.
Jangan ada yang mau mengaku.
Kalau dia terima apa kasih uang, baiklah.
Jadi ada di pasal 55.
di tiga ratus enam puluh lima yunto pasal lima puluh lima
Yang kita ini kan kepada pengawasnya ini.
Karena memang terbukti semuanya.
Dan dia lakukan shiftnya mereka.
Per 8 jam.
Berarti artinya sebenarnya.
Pungli ini sudah dilakukan.
Dengan penuh kerjasama.
Begitu pula ya.
Di dalam kawasan JICT.
Nah, ke depannya.
Apakah kemudian ini juga akan ada pendalaman?
Pemeriksaan kepada pengelola.
Langsung diberikan sanksi.
Atau seperti apa, Pak?
Proses hukumnya nanti?
Saya lengkapi dulu.
Bahwa ini kemarin saya sampaikan.
Ini baru di permukaan, Mbak.
Masih ada lagi kita berdalami.
Apakah kemungkinan ada layer-layernya lagi di atas?
Kita amankan satu layer di atas adalah.
Operator pengawasnya untuk mengangkut krain.
Apakah masih ada?
Nah, di sinilah perlunya.
Kita nanti akan duduk bersama.
Jangan sampai nanti ada anggapan masyarakat.
Ah, ini pada saat sekarang.
Nanti kalau habis itu main lagi mereka.
Kita harus hidup dengan sama-sama.
Siapa stakeholder terkait?
Yang punya otoritas di pelabuhan tersebut.
Atau mungkin dari perusahaan.
Mereka mau bersih-bersih semuanya.
Karena ini kan menghambat perekonomian Indonesia.
Berarti kapan rencananya?
Akan ada dialog.
Yang membahas lebih dalam terkait dengan hal itu, Pak?
Dan siapa saja nanti yang akan diikut sertakan?
Seperti tadi Bapak sampaikan.
Pastinya juga disertakan dalam pertemuan itu.
Saya katakan lagi ini secepatnya.
Akan kita lakukan seperti.
Instruksi langsung dari Presiden.
Dan perlu dipahami.
Kami kepolisian di sini.
Kami memecahkan masalah bersama-sama di sini.
Kami membantu dalam hal pemecahan masalah.
Karena ini internal mereka.
Dan juga negara juga rugi.
Karena kalau terhambat.
Makanya ini harus cepat dilakukan.
Berarti targetnya sekitar minggu depan ya Pak ya?
Ada pertemuan itu.
Didesak juga mungkin.
Akan diberikan tindakan tegas?
Harapan kita begitu, Mbak.
Karena kan ini kan ada.
Faktor kepentingan mereka yang di lapangan.
Kami sebagai penegak hukum di sini.
Mengharapkan juga secara preventif.
Bagaimana kita mencegah.
Jangan sampai terjadinya.
Tindak pidana seperti ini, Pak.
Atau kejadian-kejadian hal seperti ini.
Oleh mereka-mereka semuanya.
Secepatnya lebih bagus lagi.
Sudah ada arahan belum Pak dari Kapolda?
Karena kan Kapolda ini memang sudah membentuk tim khusus.
Untuk menangani hal ini.
Nah, ada target-target yang diberikan tidak, Pak?

Yang pertama belum menyampaikan.
Dari kemarin sudah saya sampaikan.
Bahwa tidak boleh ada satu rupiah atau uang.
Para sopir itu yang dimakan oleh para pungli.
Beliau agak sedikit keras kepada semua kapolres-kapolres.
Memang ada pelabuhannya.
Jangan sampai ada uang para sopir ini.
Dirugikan oleh para oknum-oknum seperti ini.
Agar cepat kita berkoordinasi dengan pihak otoritas terkait.
Untuk bisa segera kita menyelesaikan permasalahan ini.
Jangan sampai ada berkelanjutan lagi.
Orang bilang sekarang kita lakukan razia.
Tapi setelah ini mereka akan bermain lagi.
Nah, ini yang harus kita.
Ada kesempatan kita.
Kita tuntaskan sampai seberes-beresnya, Mbak.
Oke, betul sekali ya Pak ya.
Sepakat karena seperti yang tadi Bapak sampaikan.
Bahkan koordinatornya ini sudah punya grup pesan singkat sendiri.
Yang menginformasikan ketika polisi merapat.
Harap ditahan dulu aktivitasnya.
Nanti baru bisa dilanjutkan lagi.
Ini kan satu hal yang sangat sudah terencana.
Berarti tadi boleh ditegaskan, Pak,
Ancaman hukumannya berapa sih, Pak?
Berapa tahun penjara?
Bagi mereka yang memang terbukti.
Melanggar atau melakukan aksi pungli ini?

Ini ancamannya adalah 9 tahun penjara, Pak, para pelaku-pelaku ini.
sembilan tahun penjara
Berarti upaya-upaya yang kemudian akan terus dilakukan.
Oleh pihak kepolisian ini.
Apa saja, Pak, untuk mengantisipasi hal ini?
Karena memang lagi-lagi ini adalah satu kejadian yang berulang.
Dan datangnya bahkan dari dalam sistem itu, Pak.
Makanya kami mengharapkan semuanya.
Mau kita sama-sama berkomitmen.
Untuk sama-sama duduk bersama kita.
Karena untuk menyelesaikan ini harus dengan duduk bersama.
Otoritasnya mereka ada.
Kami adalah penegakan hukum.
Apabila melihat ini kami tetap gunakan.
Satu kekuatan kami dengan KUHP.
Walaupun di satu sisi kami punya yang namanya preemptif.
Kemudian kami preventif mencegah.
Jangan sampai terjadi.
Para korban-korban, para sopir-sopir.
yang menjaga kekuatan kami
Mengeluh kepada presiden kemarin.
Jangan sampai terulang lagi.
Itu yang paling utama, Mbak.
Baik, memang sopir maksud saya ini sangat gigit jari ya Pak ya.
Dengan adanya aksi pungli ini.
Dan kita sama-sama berharap.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Yusri Yunus.
Semuanya bisa benar-benar di.
Tidak hanya formalitas saja.
Terlebih tidak hanya fokusnya sekarang saja.
Saat masih disoroti oleh Presiden.
Dan juga Kapolri.
Kita sama-sama tunggu perkembangannya seperti apa, Pak.
Selamat kembali bertugas kepada.
Pak Yusri Yunus dan juga tim.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom, Pak.